Sejak ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK pada 9 Januari 2020, Harun Masiku hingga kini masih belum diketahui pasti di mana keberadaannya.
Indonesia Corruption Watch atau ICW menilai Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK tidak serius menangani perburuan politisi PDIP tersebut.
Yang terseret kasus dugaan korupsi penetapan pergantian antar waktu atau PAW anggota DPR RI.
Ditemui di kantor Indonesia Corruption Watch atau ICW Jakarta Selatan, peneliti dari ICW Kurnia Ramadhana menilai lima pimpinan KPK tidak fokus dalam memburu keberadaan dari Harun Masiku yang sudah ada di Indonesia sejak tanggal 7 Januari lalu.
Padahal ICW menilai kasus buron Harun Masiku adalah kasus sederhana.
ICW membandingkan perburuan Harun Masiku dengan perburuan Nazaruddin.
Saat itu KPK berhasil menangkap Nazaruddin yang berada di Kolombia dalam kurun
Sebelumnya, kasus ini merupakan kasus dugaan suap yang juga menyeret nama Komisioner KPU Wahyu Setiawan serta sejumlah politisi dari PDIP.
Yakni Sekjen dari PDIP Hasto Kristianto dan Menkumham Yasona Lauli.
Kita tidak melihat keseriusan dari lima orang pimpinan KPK ini untuk membongkar skandal kasus suap menyuap yang melibatkan komisioner KPU.
Ketika Harun tidak ditemukan, maka kita mengkhawatirkan ada aktor-aktor lain yang berasal mungkin dari elit politik yang tidak bisa dijerat oleh KPK ketika tidak mengusut Harun Masiku terlebih dahulu.
Yang kedua, ya sudah pasti citra KPK akan semakin menurun di tengah publik.